Sama suami saya. Oh ya, Pak. Ini Bu Andin. Halo. Kenapa? Maaf Bu, udah ditutup. Aduh, kebiasaan deh dia. Itu bukan.
Mobilnya Aldebaran. Semoga aja ada titik terang.
Mari Pak, silakan masuk.
Lo? Bentar lagi semua kebohongan lo.
Akan terbongkar, Iqbal.
Akan membusuk di penjara selamanya.
Perasaan gue gak enak.
Ikut gua. Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Tapi itu satu-satunya bukti.
Atau ada barang lain?
Apa gue coba cari tahu dari ibunya Vera?
Ibu haus ya? Sebentar saya ambilkan ya.
Kok ada Pak Randy?
Pak Randy kok bisa di sini? Mas Al mana?
Pak Al lagi ketemu sama ibunya Vera, Bu.
Tolong jangan bangun dulu ya, Bu.
Saya diminta Pak Al buat jagain ibu.
Ngapain juga sih Mas Al ketemu sama ibunya Vera?
Terus kenapa nggak pamit sama saya?
Emang ngapain, ada kerjaan apa?
Saya juga kurang tahu, Bu.
Tapi yang jelas Pak Al minta saya buat jagain ibu, Bu.
Jadi kalau ibu kenapa-napa.
Ibu berbaring aja ya, Bu.
Karena kalau ibu kenapa-napa, nanti saya yang dimarahin Pak Al.
Pergi kok gak pamit sama aku, bikin aku cemas deh.
Tapi saya tuh gak tenang tau gak sih, Mas Al pergi gitu aja gak pamit.
Kalau dia kenapa-napa gimana?
Pak Al pasti baik-baik aja, Bu. Ibu tenang aja.
Ya udah, ya udah.
Silahkan duduk lagi.
Terima kasih.
Vera titip apa buat saya, Bu?
Ini Pak, amplop ini berisi flashdisk.
Disimpan Vera di laci kamarnya.
Iya, Pak, saya juga nggak tahu isinya apa.
Karena saya kan nggak punya komputer.
Coba Bapak cek sendiri.
Vera nggak ngasih tahu isinya apa?
Tadi sih saya sempat telepon Vera, Pak.
Saya tanya itu apa?
Awalnya sih Vera bilang jangan dikasihin ke Pak Al.
pak al ini dia
Tapi tadi barusan dia telepon saya, Pak.
Dia bilang suruh kasih ke Pak Al.
Makanya saya telepon Bapak.
Apa isi flash disk ini ya?
Apa ada hubungannya dengan Dennis yang menghilang?
Terima kasih banyak.
Baik, Pak, silakan.
Terima kasih ya, Bu.
Ya kan gue habis liburan, laptop gue tinggal di rumah.
Gimana aku bukanya ya?
Randy bawa laptop nggak ya?
Ini Bu Andin.
Aduh.
aduh kebiasaan deh dia
Saan deh dia.
itu bukannya mobilnya aldebaran
Aldebaran.